Untuk melengkapi perjalanan di Cirebon, mari kita menjajal kuliner legendarisnya.
Tapi Mas Yudi, apa kalau misalnya ada beberapa kecurigaan dari publik, tapi dari yang Anda curigai apa kemungkinan besar yang terjadi di sini? Karena ada perbedaan pendapat ini.
Karena kalau kita cukup dekat, mungkin orang ini cukup kenal sehingga dia merasa.